Pokoknya semuanya kita harus belanja, harus kita borong, Pak.
Loh, ya buat bulan-bulan depannya, mumpung kita ada duit ya, Pak.
Sudah, Pak. Kebetulan tadi udah nyatet di sini.
Oh iya udah. Ini Ibu pegang aja deh.
Oh, ini daftar belanjaan, Bu, biar dompet nggak kebobolan.
Totalnya 463.200, Bu.
Pembayarannya mau menggunakan apa, Mbak?
Ini, Mbak, kembaliannya. Tambah 3 permen ya, Mbak.
Kok permen sih kembaliannya? Gak mau ah.
Sebentar ya, saya cari recehan dulu.